Ya, kita kembali ke ibu kota.
Sejumlah perempuan yang tergabung dalam Emak-Emak Indonesia.
Menggelar aksi unjuk rasa di depan markas Polda Metro Jaya Minggu siang.
Mereka mengutuk kekerasan dalam demo di gedung DPR beberapa hari yang lalu.
Serta mendesak Presiden Joko Widodo dan Kapolri untuk membebaskan semua pelajar.
Dengan membawa sejumlah spanduk dan poster bertuliskan kecaman atas penangkapan pelajar dan kekerasan.
Puluhan perempuan yang tergabung dalam Emak-Emak Indonesia berdemo di depan markas Polda Metro Jaya.
Dalam aksi tersebut, para pengunjuk rasa juga menyampaikan orasinya.
Para pendemo mendukung aksi mahasiswa dan pelajar di depan gedung DPR Senayan, Jakarta beberapa hari yang lalu.
Karena itu, mereka mengecam tindak kekerasan dalam aksi berujung ricuh tersebut.
Mereka juga menuntut Presiden Joko Widodo dan Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Membebaskan para siswa yang saat ini ditahan.
Sementara itu, sejumlah elemen masyarakat di berbagai daerah di Indonesia terus mengecam.
Aksi kekerasan yang terjadi dalam unjuk rasa.
Mahasiswa dan pelajar tersebut. Mendukung perjuangan teman-teman adik-adik STM mahasiswa yang sudah melakukan aksi, dan mengecam tindakan kepolisian yang sudah melakukan kekerasan terhadap mahasiswa, anak-anak STM dan masyarakat sipil yang melakukan aksi.
Dari elemen apa aja, Bu? Kita semua mengatasnamakan perempuan Indonesia, emak-emak yang mendukung perjuangan.
Mahasiswa, STM, dan masyarakat sipil. Kita tidak mengatasnamakan siapa-siapa.